Draft Peraturan Komisi Pemilihan Umum atau PKPU tentang pencalonan anggota legislatif yang mengatur mantan narapidana kasus korupsi dilarang mencalonkan diri sebagai anggota legislatif segera selesai.
Namun ide KPU untuk melarang mantan napi korupsi berlaga di pemilu masih mendapat pertentangan di parlemen karena tidak sesuai dengan undang-undang.
Wacana Komisi Pemilihan Umum atau KPU untuk menghadirkan calon legislatif yang bersih dari korupsi segera terwujud.
Draft peraturan KPU yang mengatur larangan mantan narapidana kasus korupsi untuk berlaga di pemilu atau menjadi anggota legislatif segera selesai.
KPU menyatakan ingin menyajikan pemilu berkualitas dengan memunculkan calon anggota legislatif yang bersih dan berintegritas.
KPU kemudian berupaya melakukan pencegahan ya dari proses awal pencalekan.
Maka pada saat pencalekan kita usulkan salah satu syarat yang juga disertakan adalah tentang.
Laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Yang kedua tentang pencegahan agar tindak pidana korupsi itu tidak terjadi.
Kita mau menyediakan, menyajikan calon-calon yang memang tidak pernah bersentuhan dengan kasus-kasus tindak pidana korupsi.
Makanya kita masukkan juga syarat itu.
Hal ini mendapat dukungan dari Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem.
Seperti dilansir detik.com, Direktur Eksekutif Perludem Titi Anggraini menyebut
Aturan mantan koruptor dilarang nyaleg bisa membantu proses seleksi para caleg yang berlaga di pemilu kada.
Sebab pemilu menentukan tata kelola pemerintahan yang akan datang.
Titi menganggap aturan ini sekaligus sebagai filter caleg atau pemimpin yang bermasalah.
Ironisnya, wacana KPU itu mendapat respon negatif dari anggota dewan.
Bambang Susatyo menilai seleksi caleg cukup dilakukan parpol, tak perlu aturan tambahan dari KPU.
Kami sebagai pimpinan DPR RI sebenarnya tidak perlu ada aturan yang mengatur itu.
Serahkan kepada partai politik untuk melakukan seleksi.
Dan menurut saya keputusan itu sudah sangat bijaksana dan sesuai dengan aspirasi partai-partai politik.
Karena soal narapidana boleh.
Orang mantan mana boleh atau tidak ikut kegiatan politik.
Atau untuk menduduki jabatan publik sudah diatur dalam undang-undang.
Dan biasanya sudah diputuskan juga dalam keputusan hakim.
Kan ada terdakwa diputus, dicabut hak-hak politiknya.
Menurut DPR, larangan ini tidak sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Dalam undang-undang tersebut tidak ada larangan mantan koruptor untuk menjadi calon legislatif.
Di samping itu, tingkatan PKPU berada di bawah Undang-Undang.
Sehingga tidak boleh bertentangan dengan isi undang-undang.
DPR, pemerintah dan juga Bawaslu menolak gagasan KPU.
Ihwal larangan mantan narapidana korupsi untuk maju menjadi calon legislatif.
Salah satu perdebatannya adalah mengenai aturan KPU tersebut yang bertentangan dengan undang-undang.
Sementara KPU berkukuh tetap menjalankan aturan KPU.
Bagaimana kemudian perbedaan pandangan antara KPU dengan DPR, Bawaslu juga pemerintah.
Soal napi korupsi menjadi caleg.
Benarkah aturan KPU tersebut sebenarnya juga rawan digugat?
Kita akan bahas pada malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan sejumlah tamu ataupun narasumber yang sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada langsung Pak Arief Budiman, Ketua KPU.
Pak Arief, apa kabar?
Selamat malam, Pak Arief.
Dan di ujung sudah ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Selamat malam, Mbak Titi.
Dan di tengah, kalau kita lihat dari posisi duduknya sepertinya ini sudah di tengah, sudah kelihatan ini.
Frits Edward Siregar, Komisioner Bawaslu. Selamat malam, Bang Frits.
selamat malam mas
Tapi Bang Frits nggak sendiri?
Kita sudah ada founder ini dari Komisi 2 DPR yang akan juga bergabung lewat sambungan telepon.
Ada Pak Firman Subagio, anggota Komisi 2 DPR RI. Selamat malam, Pak Firman.
Pak Firman, selamat malam.
Baik, kami akan terus mencoba untuk menghubungi Pak Firman, tampaknya belum terhubung.
Pak Firman, selamat malam.
Baik, Pak Firman, sebelum nanti saya akan ke Anda, kita akan fokus dulu ke studio.
Nanti saya akan juga minta tanggapan dari Pak Firman.
Mengenai seperti apa sebenarnya Komisi 2 ya.
Menyikapi draft aturan dari KPU mengenai larangan napi korupsi untuk maju kembali menjadi calon legislatif.
Saya ingin langsung ke Pak Arief Budiman, Ketua KPU.
Pak Arief, ada banyak penolakan sepertinya ya dari teman-teman Bawaslu, Komisi 2, dari pemerintah juga mengenai draft dari PKPU mengenai calon caleg ya yang mantan napi korupsi.
Apakah sampai dengan saat ini KPU tetap pada pendirian?
Bahwa aturan tersebut memang harusnya diterapkan?
Pertama saya mau mengklarifikasi bahwa semua menolak.
Oke. Ada banyak pihak yang mendukung. No.
Pada saat pembahasan dalam rapat konsultasi, ya, ketika kita bertanya, korupsi itu bagian yang harus kita berantas tidak?
Semua menjawab setuju.
Maka kalau napi yang koruptor itu kemudian dilarang nyaleg, semua mendukung nggak? Mendukung.
Hanya bedanya mereka tidak setuju itu diatur dalam undang-undang.
Jadi ini harus didudukkan dulu.
Jadi aturan hukumnya ya? Aturan hukumnya ya?
Saya berbicara juga dengan teman-teman Bawaslu. Saya bicara dengan Ketua Bawaslu, Mas, bagaimana pandangan sampean tentang napi korupsi? Saya setuju.
Cuma didudukkan dalam undang-undang itu yang kurang setuju.
Jadi bukan semua kemudian menolak semua hal gitu ya. Substansinya semua setuju untuk memerangi.
Untuk menolak Korupsi. Memerangi korupsi.
Sebagai caleg begitu, tapi.
Tapi tidak setuju kalau itu tidak diletakkan di undang-undang.
Jadi kalau diletakkan di peraturan KPU mereka nggak setuju.
Nah, kemudian KPU memberikan pendapatnya, kenapa itu diatur di dalam peraturan KPU.
Kita punya tiga jenis pemilu. Pemilihan kepala daerah, pemilihan legislatif, dan pemilihan presiden.
Di dalam pemilihan kepala daerah diatur di situ tentang.
Kalau mantan narapidana bandar narkoba dan pelaku kejahatan seksual terhadap anak tidak boleh lagi nyalon.
Itu perdebatan orang tentang pembatasan HAM dan segala macam sebetulnya di sini sudah bisa dijawab.
Yang kedua, terkait dengan larangan pelaku tindak pidana korupsi ikut berkompetisi sebagai pejabat yang dipilih.
Diatur juga di dalam.
Peraturan, maaf, undang-undang yang mengatur tentang pemilihan presiden.
Nah, ini undang-undangnya sama, Undang-Undang 7.
Tapi mengatur pemilihan presiden.
Nah, jenis pemilu yang ketiga adalah memilih anggota dewan.
Ada calon anggota DPD, ada calon anggota DPR, DPRD provinsi dan DPRD kabupaten kota.
Nah, KPU kan membuat PKPU-nya untuk semua jenis pemilu ini.
Nah, ketika kita membuat, kita kemudian melihat fakta yang selama ini terjadi dan sering dikeluhkan oleh banyak orang.
Apa itu? Calon-calon kepala daerah yang ditangkap OTT.
Terkait kasus apa? Terkait kasus korupsi.
Bahkan di 2018 beberapa orang yang ditangkap, kemudian KPU didorong-dorong untuk membuat regulasi.
Itu calon itu kan nggak boleh.
mundur, tidak boleh dibatalkan kalau sudah ditetapkan.
Tapi ketika dia jadi tersangka, KPU didorong-dorong untuk memperbolehkan agar tersangka itu diganti.
KPU bilang tidak. Bagi KPU supaya ini jadi pelajaran, supaya ini jadi pembelajaran.
Kalau mau kita atur, bahkan waktu itu KPU mendorong, kalau dia tertangkap kasus OTT, maka didiskualifikasi.
Ini cara kami untuk ikut menjadi bagian ya memberantas korupsi.
Maka dua hal yang diatur di undang-undang tentang pemilihan kepala daerah dan pemilihan presiden.
Yang tidak ada di pemilu legislatif, kita kemudian masukkan itu di situ.
Jadi tidak ada yang berbeda begitu ya antara pemilihan yang satu dengan yang lain begitu.
Semua posisi di masing-masing tempat ini diisi oleh orang-orang yang dipilih melalui pemilu.
Kenapa perlakuannya berbeda?
Semangat kita sama, bandar narkoba, orang semua setuju kalau itu dilarang.
Pelaku kejahatan seksual dan korupsi.
Maka itu kita atur dalam legislatif, ya, pemilihan legislatif.
Kami sudah mengaturnya di dalam peraturan KPU tentang pencalonan anggota DPD.
Sudah rapat konsultasi, sudah kami lakukan uji publik.
Dpd oke ya? Oke. Oke.
Sekarang ketika ini untuk DPR dan DPRD, kemudian terjadi banyak perdebatan. Gitu.
KPU sudah melakukan dan sebetulnya untuk yang awal semua oke.
Kalau dasarnya kemudian dikatakan bertentangan dengan undang-undang pemilu, bagaimana hukum positifnya, Pak Arief?
Sebetulnya ada ruang-ruang kosong ya, ada ruang-ruang kosong yang KPU dalam pandangan kami bisa memberikan atau mengisi ruang-ruang kosong tersebut.
Banyak syarat di dalam undang undang itu bagi calon anggota legislatif.
Misalnya syarat kesehatan, dibuktikan dengan apa? Ya dibuktikan dengan keterangan kesehatan.
Syarat pendidikan dibuktikan dengan ijazah.
Ada syarat-syarat lain selain banyaknya itu ya.
Misalnya ukuran tidak pernah tidak melakukan perbuatan tercelah.
Tidak melakukan pengkhianatan kepada negara.
Menjalankan apa namanya, tidak mengkhianati Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar 45.
Bertakwa pada Tuhan Yang Maha Esa.
Kami melihat lah, salah satu ukurannya menurut saya, kami membahas lah.
Dan itu ada rujukannya, tapi belum masuk.
Maka dua hal ini kita masukkan.
Satu ada di Undang-Undang Pemilihan Kepala Daerah, bandar narkoba dan kejahatan seksual terhadap anak.
Satu diatur di pencalonan presiden.
Jadi semua akan diatur setara sekarang.
Dua hal sebetulnya yang kami usulkan untuk pencalonan ini.
Satu, melarang mantan narapidana kasus korupsi.
Yang kedua laporan harta kekayaan negara.
Itu dua poin itu ya kemudian ya.
Bahwa kemudian ini dinilai ada bertentangan dan sebagainya, KPU tetap akan mengajukan hal tersebut?
KPU meyakini bahwa ini tidak bertentangan.
Sebetulnya semangatnya kami selalu berpikir begini.
Apa yang kita lakukan hari ini?
Sebetulnya bukan untuk melihat masa lalu.
Tapi apa yang kita lakukan hari ini adalah untuk melihat masa depan.
Sebelum nanti saya akan ke Bang Frits dan juga ke Mbak Titi, saya ingin dengarkan dulu pendapat dari Pak Firman.
Pak Firman, selamat malam, masih bergabung?
Baik, Pak Firman.
Bagaimana sebenarnya posisi dari Komisi 2 ya, apa namanya, menyikapi atau merespon draft ataupun rancangan dari PKPU yang diajukan oleh teman-teman KPU mengenai, khususnya mengenai larangan mantan napi.
Korupsi untuk maju kembali sebagai calon legislatif?
Pertama begini, spiritnya antara KPU dengan DPR itu juga sama, bahwa mantan narapidana kasus korupsi ini kan memang sedang menjadi isu publik yang sangat sangat sangat tajam ya.
Nah, oleh karena itu, ketika kemarin dilakukan rapat konsultasi,
Pertama, tentunya DPR melihat bahwa aturan undang-undang itu sudah mengatur terhadap masalah status daripada mantan narapidana tindak pidana korupsi.
Nah, kedua juga disampaikan oleh Bawaslu bahwa sudah ada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Di mana pernah ada pihak-pihak yang melakukan gugatan dan kemudian itu ditolak oleh Mahkamah Konstitusi, artinya bahwa mantan narapidana, tindak pidana.
Korupsi itu tidak perlu diatur melalui sebuah peraturan KPU.
Karena kalau peraturan KPU yang derajatnya atau hierarkinya lebih rendah daripada undang-undang.
Itu nanti akan bertentangan undang-undang.
Dan kedua, DPR ini kan pembuat undang-undang bersama pemerintah dan pemerintah juga menyampaikan hal yang sama.
Oleh karena itu kemarin sudah disarankan atau disepakati dengan rapat dengan KPU bahwa harus ada mekanisme lain.
Antara lain adalah apakah KPU nanti akan bertulis surat resmi kepada para pimpinan partai politik bahwa dalam penyusunan calon anggota DPR.
Itu diminta agar partai politik tidak mencalonkan mantan daripada tindak pidana korupsi.
Nah, ini salah satu solusinya.
Karena kalau itu dibikin aturan di bawah yang derajatnya di bawah undang-undang.
Ini nanti DPR juga akan dilematis karena DPR membuat undang-undang menabrak undang-undang itu sendiri.
oke baik ya pak
Jadi prinsipnya adalah semangatnya antara DPR dengan KPU sama, bahwa agar para mantan narapidana tindak korupsi itu tidak dicalonkan kembali.
Tetapi instrumennya, instrumen hukumnya ini harus tidak boleh bertentangan dengan undang-undang.
prinsipnya seperti itu
Baik, Pak Firman, kalau kemudian tadi Pak Arief mengatakan sebenarnya untuk draft ini untuk yang DPD tidak ada masalah begitu.
Namun mengapa kemudian ketika ini ada di DPR dan juga DPRD menjadi perdebatan?
Enggak, kan begini, DPD kan juga harus memahami. DPD kan bukan pembuat undang-undang.
Sekarang yang menentukan pembuat undang-undang kan DPR, bukan DPD.
Nah, oleh karena itu tentunya kesadaran daripada DPR sebagai pembuat undang-undang tidak bisa.
DPR itu menabrak aturan undang undang yang dibuat sendiri.
Baik, jadi memang intinya kalau menurut Anda PKPU ini di bawah undang-undang sehingga jangan sampai kemudian PKPU kalaupun sudah jadi ini bertentangan dengan undang-undang.
Sudah dibuat begitu kira-kira Pak Firman?
Betul, jadi prinsipnya adalah semangatnya sama, bahwa mantan tindak pidana korupsi itu tidak bisa dicalonkan, itu spiritnya.
Karena partai politik juga main bahwa kalau partai politik yang mencalonkan mantan tindak pidana korupsi, pasti itu akan menjadi cemoohan publik.
Itu kita sadari betul.
Namun sebagai DPR dan pemerintah pembuat undang-undang tentunya tidak boleh membuat sebuah regulasi atau menyetujui sebuah regulasi.
Yang derajat dan hierarkinya lebih rendah daripada undang-undang.
Prinsip dasarnya.
Oleh karena itu ditempuh tadi diusulkan harus ada mekanisme lain sehingga nanti tidak bertentangan undang-undang begitu.
Oke baik, saya ingin ke Bang Frits. Tampaknya Bawaslu juga termasuk yang apa namanya sependapat ya dengan DPR tadi dengan Pak Firman.
Bahwa ini kita bicara mengenai kemudian peraturan hukumnya ya sebenarnya, bahwa semangatnya sama bahwa napi mantan korupsi tidak diperbolehkan begitu.
Kira-kira untuk maju kembali, tapi kemudian payung hukum dan lain sebagainya nanti akan kita bahas.
Usai jeda, Bang Frits, kita akan kembali saat lagi. Tetaplah bersama kami di Prime News, kami akan segera kembali.
Anda kembali di Prime News, kita masih membahas mengenai mantan napi korupsi yang kemudian bagaimana aturannya ya ketika mantan napi korupsi ini untuk maju kembali menjadi caleg.
Apakah ini bertentangan dengan, apakah draft PKPU bertentangan dengan undang-undang dan sebagainya.
Saya ingin langsung ke Bang Frits dari.
Komisioner Bawaslu. Bawaslu bagaimana Bang Frits menilai ataupun menanggapi katakanlah ini sebuah perbedaan sementara ya begitu karena belum ada kesepakatan antara KPU mungkin dengan pemerintah, DPR dan juga Bawaslu. Seperti apa kemudian Bawaslu menilai ini?
Terima kasih, Mas. Sebenarnya posisi Bawaslu dari awal itu sudah tegas, Mas. Pertama, kami telah pernah sampaikan bahwa kami setuju dengan idenya, tetapi caranya yang kami tidak setuju. Bahwa ingat.
Caranya menggunakan PKPU tadi?
Itu yang kita tidak setuju. Kalau soalnya kenapa? Kalau kita lihat kembali misalnya, kenapa Bawaslu itu dibentuk? Bawaslu dibentuk itu kan untuk mengawasi setiap tahapan. Yang kedua adalah memberikan pelindungan kepada si penyelenggara dan juga kepada peserta.
Peserta pemilu itu adalah partai politik dan saat ini kita juga adalah calon anggota legislatif. Nah, sekarang kita berbicara, Mas, bahwa kita semua ini punya hak dan hak itu diberikan oleh Undang-Undang Dasar.
Dan oleh karena itu sebuah pembatasan hak itu hanya bisa dilakukan oleh namanya undang-undang atau namanya dengan sebuah putusan pengadilan. Di situlah pembatasan tersebut dapat diberikan. Selama itu tidak ada oleh kedua hal tersebut, maka kami berpendapat itu adalah sebuah tindakan yang sewenang-wenang.
Jadi kalau ya saya kutip di beberapa apa namanya pernyataan Anda di media online begitu ya, ini KPU melanggar hak asasi manusia gitu kira-kira.
Kalau saya sudah berpendapat begitu.
Karena.
Ada hak orang.
Yang diberikan oleh undang-undang.
Dasar kan itu kan.
Hak oleh undang-undang dasar untuk hak untuk dipilih gitu loh.
Dan dia itu dibatasi oleh.
Sebuah peraturan KPU.
Di mana bukan di situ porsinya.
Daripada peraturan KPU.
Harusnya itu dalam level undang-undang.
Atau putusan pengadilan misalnya.
Kalau kita lihat kan sudah ada putusan pengadilan.
Misalnya yang dari putusan pengadilan korupsi.
Misalnya hak politiknya dicabut.
Itu diperbolehkan oleh.
Oleh sebuah dari konsep.
Dari hukum pidana dan putusan Mahkamah Konstitusi.
Juga telah menyampaikannya.
Dan kembali misalnya terhadap konsep.
Seseorang yang telah pernah dipidana.
Misalnya, kalau kita melihat.
Kemarin diskusi di Komisi 2.
Kan di pertanyaan, apakah
Putusan Mahkamah Konstitusi.

Dan Pansus bilang benar, selama mereka.
Berdiskusi, mereka membaca.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu. Itulah kenapa.
Pembatasannya terhadap kejahatan.
Yang bandar narkoba kejahatan seksual.
Dan korupsi itu tidak ada di Undang-Undang Nomor 7.
Tapi itu ada di Undang-Undang Nomor 10.
Kemudian dibatalkan oleh.
Mahkamah Konstitusi dan itu menjadi
Konsideran oleh para pembuat undang-undang.
Yaitu adalah pansus, sehingga.
Seperti itulah bentuk Undang-Undang Nomor 7 2000.

Kalau korupsi ada.
Di Undang-Undang 7. Cuma hanya
Tapi bukan untuk caleg. Nah,
Kalau kemudian KPU memformulasikan itu untuk kemudian.
Membuat agar semuanya equal begitu ya, sama.
Lewat PKPU ini kenapa, apa menjadi masalah?
Adakah jaminan bahwa itu hal tersebut tidak terjadi lagi?
Yang kedua adalah.
Sebuah pelanggaran ajas.
Yang jelas bahwa sebuah pembatasan itu.
Tidak bisa lewat sebuah PKPU.
Harus lewat undang-undang misalnya tadi yang dikatakan ya.
Atau lewat sebuah putusan pengadilan.
Jadi sebenarnya semangatnya sebenarnya sama antara KPU dengan Bawaslu.
Tapi kemudian jalur mana?
Lewat masuknya lewat mana ini?
Namanya ya, masih berbeda pendapat mengenai hal itu.
Mbak Titi ada pendapat?
Problem besar di negara kita ini adalah.
Semua orang mengatakan punya itikat baik.
Semua orang punya komitmen.
Gerakan pemberantasan korupsi.
Tetapi otoritas yang punya kewenangan.
Kemudian tidak merealisasikan.
Komitmen dan itikat baik itu.
Dalam progresivitas kebijakan.
Nah, KPU sekarang punya.
Otoritas untuk membuat peraturan KPU.
Soal dasar hukum saya kira kita masih bisa berdebat.
Karena ada juga.
Pandangan pendapat hukum yang membenarkan.
Tetapi saya kira dalam kapasitas ini.
Bawaslu tidak menolak.
Bawaslu itu menyampaikan pandangannya.
Nah, otoritas untuk memutuskan.
Tentu ada pada KPU.
Dengan segala resiko yang mereka miliki.
Tetapi sebagai masyarakat sipil.
Kami melihat bahwa.
Kita memang harus mengambil tindakan konkret.
Kalau kita ingin mengatakan kita memerangi korupsi.
Jadi sampai hari ini.
Misalnya data dari ICW.
Anggota DPR dan DPRD.
hasil pemilu dua ribu empat belas
itu sudah berubah menjadi
Itu sudah 59.

Yang berstatus sebagai.
Terdakwa, tersangka, dan terpidana.
Mereka yang sudah diberi akses pada kekuasaan.
Penganggaran tiba-tiba terbukti.
Tidak mampu menjalankan itu.
Jangan sampai kemudian mereka.
Kemudian mendapatkan akses untuk kedua kalinya.
Untuk sebuah posisi yang mereka
Sudah terbukti tidak kredibel untuk itu.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Tujuan pemilu kita di pasal
Undang-Undang 7 2017 salah satunya.
Mewujudkan pemilu yang adil.
Nah, bicara integritas itu bukan hanya prosesnya.
Bukan hanya penyelenggaranya.
Tetapi juga hasilnya.
Nah, undang-undang pemilu kita terbukti ada.
Inkonsistensi di dalam beberapa.
Klausul norma pengaturan terkait.
Dengan larangan bagi.
Kandidat yang pernah.
Nah, angle-nya ini yang kemudian.
Kalau menurut saya ya, kami masih bisa diperdebatkan.
Yang dilarang itu sekali lagi caleg.
Kan semua mengaku bahwa mereka tidak pernah menominasikan.
Peraturan internal mereka itu tidak pernah menominasikan.
ADART-nya juga begitu.
Yang dilakukan oleh KPU dengan PKPU ini.
Praktik-praktik internal partai politik.
Di mana di pasal 204.
Disebutkan partai politik.
Partai politik melakukan seleksi terhadap.
Bakal caleg DPR dan DPRD.
Lebih formal begitu ya.
Secara terbuka dan demokratis.
Nilai demokrasi itu salah satunya anti korupsi.
Nah, kalau memang semua partai mengakui.
Mereka menerapkan tradisi itu.
Di internal partai, apa salahnya KPU?
Melegitimasi itu di dalam peraturan KPU.
Toh juga semua mengatakan.
Di peraturan internalnya begitu.
Pasal 241 menyebutkan rekrutmen.
Sesuai ADART dan peraturan internal partai.
bahwa kemudian tadi bang frits mengatakan
Pembatasan ini tidak bisa dilakukan dalam.
Sebuah peraturan KPU.
Pasal 241 menyebutkan.
Seleksi dilakukan oleh partai.
Dan peraturan internal partai.
Kalau kita lihat persidangan di DPR.
Semua partai mengakukan kami menerapkan itu.
Kami tidak akan melakukan rekrutmen.
Terhadap mantan napi.
Jadi itikat baik mereka.
Mereka sudah menerapkan itu dan ada di dalam.
Peraturan internal partai.
KPU ini melegitimasi praktik di internal partai.
Jadi apanya yang salah?
Kalau kemudian dilegitimasi dan.
Dan menjadi sebuah.
Selain misalnya tadi Pak Firman juga mengatakan.
DPD nggak ngerti undang-undang.
Tetapi kan peraturan KPU.
Tentang pencalonan DPD itu dikonsultasikan KPU.
Kepada DPR dan pemerintah.
Dan DPR dan pemerintah meloloskan.
Berarti nggak ngerti undang-undang juga dong.
Nah, jangan-jangan pendekatannya adalah.
Boleh untuk rumah tetangga.
Tidak boleh untuk rumah sendiri gitu.
Ini yang tidak boleh.
Jadi kalau bicara aturan.
Ya kalau kita mau konsisten.
Kalau DPR menyetujui untuk DPD.
Berarti untuk DPR dan DPRD juga diperlukan.
Ini penting, dampaknya luar biasa.
Membangkitkan kembali kepercayaan publik.
Membangkitkan.
Kembali marwah partai politik.
Dan yang terlebih.
Bahwa institusi negara bisa melakukan langkah-langkah.
Sehingga hasil yang berintegritas itu bisa.
Sebelum ke Pak Firman, saya juga ingin ke Pak Arief lagi.
Pak Arief, bagaimana sebenarnya menanggapi?
Sejauh ini perdebatan kita.
Tapi sebenarnya begini Pak, sebenarnya sejauh mana sih kemudian.
KPU ini punya peraturan yang mandiri.
Katakanlah ini sebuah PKPU, kemudian jika lagi-lagi.
Dihadap-hadapkan dengan undang-undang dan sebagainya.
Apa yang ada di dalam undang-undang.
Bahwa setiap membuat peraturan KPU.
KPU harus konsultasi dengan pemerintah dan DPR.
Tapi ada juga putusan.
Mahkamah Konstitusi yang mengatakan.
Kesimpulan yang diambil.
Dalam forum rapat konsultasi.
Itu tidak mengikat bagi kpu.
Banyak diskusi tadi.
Sebetulnya ada satu yang menurut saya.
Semua semangat bahwa korupsi harus diberantas.
Bahwa ini tidak pas.
Diatur di peraturan KPU.
Mestinya ada di undang-undang.
Kenapa kemudian tidak semua mengatakan.
Kalau gitu kita atur sekarang dalam undang-undang.
Kenapa kemudian mereka semua?
Tidak boleh diatur, tidak boleh diatur.
Saya bilang, terus mau diatur di mana?
Kalau kita mau mulai sekarang.
Nah, saya menunggu sebetulnya.
Yang lain kemudian bersemangat, oke.
Supaya tidak melanggar adalah diatur dalam undang-undang.
Maka mestinya semua memberi ide dong.
Yuk kita atur di undang-undang yuk.
Semua kemudian menolak kalau diatur di peraturan KPU.
Mestinya kan kemudian ditambahkan satu pintu lagi.
Kalau gitu kita dorong diatur di undang-undang.
Ini untuk kepentingan kita yang akan datang.
Apalagi saya sudah mencontohkan.
Untuk syarat-syarat presiden diatur klausul itu.
Untuk syarat-syarat calon kepala daerah diatur klausul yang itu.
Tetapi ada yang tidak diatur di ruang sini.
Maka KPU kemudian berinisiasi.
Semua diberi syarat yang sama.
Karena mereka nanti berpartner.
Yang namanya pemerintah adalah eksekutif dan legislatif.
Maka mereka didudukkan pada posisi yang sama.
Tapi tentu saya menghargai ya.
Pendapat siapa pun ya.
Baik orang per orang maupun lembaga gitu ya.
Tetapi mari kita berpikir bersama.
Ada hal yang sebetulnya kita sepakat bersama-sama.
Untuk menyelesaikan salah satu persoalan bangsa ini gitu loh.
Jadi mari kita dorong, kita cari jalan keluarnya.
Supaya tidak melanggar.
Saya punya tanggapan dari Pak Firman.
Oke baik, Pak Firman, ada tanggapan dari apa yang disampaikan
Oleh Pak Arief tadi, kenapa kemudian
Misalnya DPR katakanlah begitu, Komisi 2.
Tidak langsung membuat apa?
Ataupun merespon kita langsung membuat oke kita atur saja undang undangnya.
Agar kemudian semangatnya kan sama.
Tidak mau ada praktik praktik korupsi lagi masuk ke lembaga DPR begitu.
Apalagi ada napi-napi mantan koruptor yang masuk ke lembaga dewan.
Kenapa tidak dibuat saja langsung undang-undangnya, Pak?
Apa yang menjadi kendalanya?
Untuk melakukan revisi undang-undang, membuat undang-undang baru.
Itu kan ada mekanismenya.
Yang cukup panjang ya Pak?
Siapa yang menjadi inisiatornya?
Siapa yang menjadi pengusulnya?
Dan itu harus masuk dalam program legislasi nasional.
Dan kemudian nanti program legislasi nasional itu jangka panjang, ada juga jangka prioritas.
Nah, itu semua harus ditempuh.
Jadi saya kembali lagi bahwa prinsipnya kita semangatnya sama.
Dan kemudian dari fraksi-fraksi, khususnya kami dari fraksi Partai Golkar.
Kemarin juga menyarankan.
Karena kita sebagai pembuat undang-undang.
Tentunya tidak boleh membuat satu aturan yang derajatnya lebih rendah.
Daripada undang-undang bertabrakan dengan undang-undang.
Itu prinsip dasar.
Nah, oleh karena saya juga agak sepakat dengan Mbak yang perempuan tadi.
Mbak Titi, Mbak Titi, Pak. Titi, Pak, Titi, Pak.
Mbak yang perempuan tadi yang nggak ngerti undang-undang gitu loh.
Kita kan nggak boleh pembuat undang-undang nabrak undang-undang.
Oleh karena itu mari kita bersemangat.
Seperti Pak Arief tadi yang saya katakan.
Mengatakan, ya, kalau memang ini.
Dianggap sesuatu yang memang harus diatur.
Dengan aturan hukum yang lebih kuat, lebih tinggi.
Ya mari kita sama-sama.
Tapi siapa yang menjadi inisiator dan pengusungnya?
Walaupun nanti menjadi inisiatif daripada DPR.
Kalau pemerintah nggak setuju,
Itu kan juga menjadi persoalan tersendiri.
Oleh karena itu jalan keluarnya kemarin adalah yang ditempuh.
Pertama adalah bagaimana dibuat instrumen-instrumen.
Instrumen baru untuk menyampaikan kepada partai politik.
Agar partai politik tidak mencalonkan.
Contohnya Golkar sendiri.
Ketika Golkar dipimpin oleh Pak.
Jusuf Kalla dulu.
Kita walaupun tidak ada aturan KPU.
Itu Golkar mengklarifikasi ke KPK.
Kemudian aparat penegak hukum lainnya.
Ada indikasi apakah orang-orang ini.
Ada indikasi tindak
Akan ada indikasi tidak punya korupsi atau enggak.
Begitu ada jawaban.
Langsung orang itu kita coretin semua.
Itu waktu itu terjadi, saya kemudian.
Ketua Pemenangan Pemilu waktu itu.
Langsung dicoret semua oleh Pak YK.
Cukup cukup cukup menarik gitu loh.
Tanpa ada aturan pun.
Persoalan narapidana itu.
Mesti akan mengganggu terhadap perolehan partai.
Oke, jadi menurut Anda belum ada urgensinya kira kira begitu ya?
Oleh karena itu ini yang saya khawatirkan.
Jangan dibiasakan kita bikin aturan-aturan.
Yang tidak ada aturan hukumnya gitu loh.
Oke baik, terima kasih Pak Firman.
Nanti sedikit saya akan kembali membahas bersama dengan Anda.
Tapi saya ingin ke Mbak Titi juga.
Mbak Titi menanggapi ini dan nanti ke Bang Frits seperti apa?
Urgensi bahwa KPU harus mengeluarkan PKPU ini.
Kemudian diperdebatkan juga mengenai payung hukum dan lain sebagainya.
Sejauh mana kemudian urgensi ini harus dikeluarkan?
Artinya bahwa napi mantan koruptor ini dilarang untuk.
Maju kembali sebagai caleg.
Kita akan bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Tetap bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Pak Arief.
Ketua KPU, ada Bang Frits juga.
Komisioner Bawaslu, ada Mbak Titi dari Perludem.
Dan juga Pak Firman.
Dari Komisi 2 DPR lewat sambungan telepon.
Tadi kita sudah berdebat banyak hal.
Mengenai kemudian draft dari PKPU ini.
Memang ada sedikit perbedaan pendapat.
Tapi semangatnya tetap sama begitu katanya.
Menjawab dari apa yang tadi dijawab oleh.
Direspon oleh Pak Firman ini Mbak Titi.
Bahwa kemudian kalau memang ini kan.
DPR tidak mau kalau kemudian ada.
Peraturan yang di bawah ya, levelnya di bawah.
Dari undang-undang, dalam hal ini PKPU begitu.
Karena DPR selaku pembuat undang-undang.
Kalaupun memang mau ada aturan itu.
Kemudian DPR juga menunggu.
Siapa inisiator dan sebagainya.
Tapi kan kalaupun ini dibuat dalam sebuah undang-undang.
Memakan waktu yang kira-kira tadi dikatakan.
Agak lama karena ada mekanismenya dan lain sebagainya.
Dari Perludem melihat ini seperti apa sebenarnya, Mbak Titi?
Jadi apa yang dilakukan oleh
untuk membuat peraturan ini
Menyadarkan kita semua bahwa.
Regulasi pemilu kita punya masalah.
Terutama terkait dengan
Jadi bagaimana hukum untuk sebuah
Norma yang sama menerapkan.
Pengaturan yang berbeda dalam artian.
Untuk peristiwa yang sama menerapkan.
Pengaturan yang berbeda. Jadi itu memang.
Ada masalah di dalam regulasi.
Kepemiluan kita. Dan kalau ditanya
Solusi itu ada di mana ya? Solusi itu.
Ada di pembuatan undang-undang.
Agar ada solusi pada level undang-undang.
Maka selalu diperhadapkan pada
Soal waktu. Jadi satu sisi.
Yang ditawarkan solusinya A, tetapi
Untuk mencapai itu selalu.
Tidak bisa dicapai karena problem.
Siapa yang akan menginisiasi dan lain sebagainya.
Tadi juga kita sempat diskusi.
Pada praktiknya ternyata ketika ada.
Undang-undang yang memang itu diperlukan.
Oleh kedua belah pihak bisa dalam tempo.
Yang sangat singkat itu diselesaikan.
Ini kan sebenarnya urgensinya menyelamatkan.
Pemilih kita, menyelamatkan.
Negara kita karena.
Undang-undang tentang penyelenggaraan negara yang bersih dan bebas KKN.
Itu kan masih berlaku sampai sekarang.
Mengapa kemudian misalnya kalau kita tarik mundur reformasi berlangsung?
Salah satunya untuk memastikan bahwa tata kelola negara itu bersih dan bebas KKN.
Tetapi regulasi pemilu kita lagi-lagi diperhadapkan pada inkonsistensi.
Nah, kenapa kemudian KPU mengatur itu?
Ya karena KPU punya otoritas.
Nah, perdebatan apakah otoritas KPU melampaui undang-undang atau tidak.
Ada ahli hukum yang mengatakan iya, ada ahli hukum yang mengatakan tidak.
Nah, tetapi yang sah sahi untuk mengatakan KPU melanggar atau tidak.
Institusi peradilan, yaitu Mahkamah Agung.
KPU wajib mendengarkan semua pihak, mengkonsultasikan aturannya.
Mendengar DPR, mendengar pemerintah, mendengar Bawaslu, media, masyarakat.
Tetapi putusan akhir ada pada KPU.
KPU lah yang memutuskan atas dasar keyakinannya, kemandiriannya.
Apa yang mau diatur?
Nah, kalau para pihak merasa keberatan,
Pasal 76 Undang-Undang 7 2017 menyebutkan.
Silakan uji materi ke Mahkamah Agung.
Jadi saya kira satu sisi ini adalah itikat baik, langkah progresif.
Masalah landasan hukumnya para pihak masih berdebat.
Tetapi KPU meyakini, ya silakan dilanjutkan.
Tetapi ada problem besar yang harus kita atasi.
Itu peristiwa penting bagi kita.
Dan pemilih tidak boleh dipertaruhkan dengan calon-calon yang bermasalah.
Jadi kalau kita mau.
Serius memang ya kita harus mulai.
Jangan sekedar political will.
Tetapi implementasinya saling menunggu.
Dan selalu diperdebatkan siapa yang mulai duluan.
Tidak cukup kemudian kalau tadi Pak Firman katakan.
Kan partai juga sebenarnya sudah buat tidak.
Tidak apa namanya, tidak akan mencalonkan dan lain sebagainya.
dan lain sebagainya itu tidak cukup sampai di situ
Ya, ini kan apa yang dilakukan KPU.
Apa yang dilakukan oleh partai.
Jadi yang dilakukan oleh KPU.
KPU ini mengumumkan kepada publik.
Ini loh partai kita ini bagus.
Partai kita ini punya kader banyak.
Partai kita ini komitmen pada anti korupsi.
Makanya aturan yang di internal tadi.
Itu dilembagakan di dalam peraturan.
maksudnya tidak ada masalah begitu
Ya nggak ada masalah kan?
Kan nggak ada partai yang mengaku bahwa mereka akan mencalonkan mantan napi.
Bang Frits ada tanggapan?
Saya jadi ingat, Mas, bahwa.
Harus diingat bahwa tugas Bawaslu itu.
Salah satunya adalah memberikan rekomendasi kepada KPU.
Melakukan bagaimana sebaiknya sebuah proses itu harus berjalan.
Dan ini apa yang kami sampaikan kepada.
Kepada KPU misalnya.
Bahwa misalnya apakah kami mendukung ide tersebut?
Itu kenapa misalnya pada saat pembahasan LHKPN.
Kami langsung Bawaslu setuju.
Tetapi pada saat kita berbicara mengenai pembatasan hak.
Itu bukan, itu di luar daripada kewenangan daripada Bawaslu.
Bahwa sumpah kami sebagai pengawas pemilu adalah setia untuk melaksanakan undang-undang.
Dengan berprinsip kepada Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Apa yang kita buat itu adalah rule of law.
Kepastian hukum adalah negara hukum.
Konsep itu yang harus kita sepakati bersama.
Bahwa konsep itu negara hukum itu kewenangannya KPU tidak dapat melewati daripada undang-undang.
Itu yang perlu kami sampaikan.
Jadi kemudian dari situ posisi Bawaslu itu sendiri ya?
Kalau kami itu ya kami bahwa itu jangan sampai melampaui kewenangan daripada.

kalau dibilang si mbak titi apakah itu
Apakah ini soal bahwa ada sebuah masalah yang paling besar?
Kami malah melihatnya akan menjadi masalah lebih besar apabila KPU malah dianggap melanggar undang-undang.
Itulah kami pergunakan agar kita dapat melewati semua proses ini gitu loh.
Dan oleh karena itulah kita mintanya sebaiknya dalam undang-undang, dalam PKPU.
Itu dalam rasa cinta kami kepada KPK.
Tapi kalau dalam undang-undang tadi misalnya terbentur lagi tadi apa kita sampaikan oleh Mbak Titi ya.
Maksudnya nanti terbentuk lagi mekanisme lagi, prosedural, akhirnya memakan waktu dan lain sebagainya.
Itulah kita harus melihat bahwa ada sebuah mungkin proses yang tidak sempurna.
Tetapi proses tidak sempurna jangan kita cross the line.
Jangan sampai kita melewati kewenangan yang kita punya.
Meskipun kita lihat ada proses yang tidak sempurna.
Ide dan semangat KPU harus kami hormati.
Tetapi jangan sampai itu melewati apa yang seharusnya tidak boleh dilakukan oleh KPU.
Dalam rangka untuk menjaga negara hukum, prinsip hukum yang sudah kita patuhi.
Terutama dalam rangka memberikan perlindungan kepada hak orang yang.
yang telah terpidana.
Oke, baik. Pak Firman.
Pak Firman masih tersambung dengan kami?
Pak Firman, saya yakin Anda juga mendengarkan tadi diskusi kami di sini di studio, Pak Firman.
Tapi begini, kalau kita misalnya tadi kita.
Bisik-bisiknya Pak Arief juga saya dengerin tadi kok. Oh.
Oke, kalau gitu langsung.
Tanyakan akan saya jawab.
Oke, nah silakan jawab, Pak.
Jadi gimana sebenarnya kemudian kalau misalnya di DPR ya?
Ada undang-undang kemudian kalau di sebelah yang satu misalnya di pemilihan kepala daerah.
Ada yang mengatur tidak boleh kejahatan seksual.
Kemudian di presiden tidak boleh mantan napi korupsi ataupun terlibat korupsi begitu.
Mengapa kemudian di DPR ini juga mungkin pertanyaan publik juga ini, Pak Firman.
Terlepas dari bagaimana perdebatan payung hukumnya.
Tapi kenapa kemudian ini menjadi agak sulit dalam tanda kutip di DPR diberlakukan hal yang sama?
Di dalam pembacaan sebuah
Undang-undang itu kan tidak terus kemudian seperti yang teman LSM sampaikan tadi itu. Kalau
LSM kan ngomongnya harus begitu, kalau nggak itu nggak LSM namanya.
Jadi pembahasan undang-undang itu kan juga dikonsultasikan kepada ahli hukum, pakar hukum pidana dan sebagainya.
Saya sepakat bahwa menghormati apa yang menjadi spirit daripada KPU tadi.
Dan apa yang dihasilkan sahabat kami dari Bawaslu sudah jelas, clear adanya.
Bahwa kita ini bisa memposisikan.
Pembuat undang-undang, kemudian juga ada pelaksana undang-undang.
Oleh karena itu prinsip dasar yang kami sampaikan adalah kita sepakat untuk masalah itu.
Tetapi persoalannya ketika kita membahas undang-undang itu.
Kan mesti dipertimbangkan, DPR tidak mungkin akan memutus segala sesuatu yang tanpa ada pertimbangan dari pakar hukum lainnya.
Hukum acara pidana selalu dilibatkan, pakar-pakar lainnya juga dilibatkan.
Kemudian kita tidak ngotot seperti NGO NGO, pokoknya nggak bisa.
Ini negara hukum persoalannya.
Oleh karena itu, karena undang-undang sudah seperti itu, bisa juga katakanlah Pak Arief bisa mendorong kepada Presiden.
Bisa nggak mengeluarkan perpu supaya cepat?
Ya kan bisa saja.
Coba Pak Arief sekarang berupaya untuk mendorong kepada Presiden mengeluarkan Perpu.
Ini kan bisa saja.
Coba LSM tadi yang ngomong begitu kencang.
Dorong kepada Pak Presiden, keluarkan Perpu.
Tapi nanti tentunya ada efek atau dampak hukum lainnya.
Ya implikasinya mesti ada.
Nah, itu yang tidak kita inginkan agar tidak terjadi perdebatan panjang.
Oleh karena itu, saya sampaikan sekali lagi bahwa
Saya yakin seyakin-yakinnya bahwa tidak ada satu partai pun yang akan menyalonkan mantan narapidana.
Karena Golkar pernah melakukan hal seperti itu.
Nah, oleh karena itu ada mekanisme lain kemarin yang sudah disampaikan juga oleh pimpinan Komisi 2.
Bahwa ada instrumen hukum lainnya atau instrumen lainnya yang bisa disampaikan kepada partai politik bahwa.
Apakah bentuknya itu nanti surat edaran atau apa bentuknya nanti bisa dirumuskan.
Nah, oleh karena itu ini saya rasa menjadi salah satu solusi.
Namun tentunya kalau undang-undang sudah diundangkan.
Teman-teman juga bisa mengajukan gugatan kepada Mahkamah Konstitusi untuk membatalkan pasal-pasal itu.
Namun itu prosesnya juga akan panjang.
Nah, salah satu kalau memang ini menjadi kesepakatan kita bersama, silahkan saja.
Oke baik Pak Firman terakhir.
Baik, Pak.
pak firman terakhir dari anda
Setelah ini kemudian bagaimana nantinya kemudian agar ini bisa sama sama berjalan, semangatnya tetap sama.
Tapi kemudian ada perbedaan ini.
Bagaimana kemudian menurut Anda di Komisi 2 ya, bersama dengan KPU, Bawaslu juga pemerintah untuk merumuskan ini.
Sehingga kemudian apa yang diinginkan oleh KPU terakomodir.
Tapi juga apa yang keberatan dari pihak Komisi 2 juga bisa terjawab gitu.
Akhirnya kan kemudian nanti ini agar tidak lagi ada perdebatan ke depan.
Jadi keberatan.
Daripada Komisi 2 tentunya ada argumentasi hukumnya atau dasar hukumnya.
Saya sepakat dengan teman Bawaslu tadi, bahwa aturan hukum undang-undang ini kan harus kita hormati.
Nah, oleh karena itu solusi yang kita sampaikan tadi di dalam Komisi 2 itu kan jelas.
KPU bisa membuat surat resmi kepada partai politik dengan ketentuan dan KPU juga bisa mengumumkan.
Bila mana nanti ada partai politik yang ternyata mereka itu menyalonkan mantan narapidana korupsi.
Diumumkan itu kan hanya KPU.
Saya yakin itu partai itu akan mengalami kemerosotan yang sangat luar biasa.
Itu dampaknya lebih luar biasa.
Diumumkan aja per televisi kan bisa saja.
Setiap hari di announce kan partai itu akan tidak banyak dipilih orang.
Salah satu juga memberikan hukuman kepada partai politik yang mencalonkan atau melanggar etika-etika yang selama ini akan kita.
Bangun begitu, terutama spirit daripada pemberantasan korupsi.
Oke, baik. Terima kasih Pak Firman Subagio untuk waktu yang Anda berikan berbagi bersama kami pada diskusi malam hari ini.
Terima kasih Firman Subagio.
Anggota Komisi 2 DPR RI.
Saya akan lanjutkan dialog perbincangan ini nanti bersama dengan Pak Arief, Bang Frits dan juga Mbak Titi.
Usai jeda kami akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime.
Saya ingin langsung ke tiga narasumber saya di studio.
Pak Arief, Bang Frits dan juga Mbak Titi.
Mungkin masing-masing closing statement terakhir dengan apa ya, kesimpulan masing-masing dengan diskusi kita pada malam hari ini.
Agar semuanya ke depan juga punya solusi.
Dan ini kemudian bisa berjalan bersama sama begitu.
Tanpa kemudian ada perdebatan.
Mungkin dari Mbak Titi dulu, silakan.
Ya, kami mengapresiasi ya langkah yang dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Karena ya sekali lagi dalam pandangan kami KPU punya kewenangan untuk membuat peraturan KPU.
KPU lah yang paling punya otoritas menerjemahkan operasionalisasi dari teknis kepemiluan kita.
Nah, yang kedua, ya KPU di dalam melaksanakan atau mengakses kewenangan itu tentu harus dalam.
Semangat mewujudkan pemilu yang berintegritas.
Dan KPU dengan semboyannya KPU melayani, ada kepentingan besar, hak yang besar yang dia harus penuhi.
Yaitu hak pemilih untuk mendapatkan pemimpin yang betul-betul bisa berkontribusi bagi tata kelola penyelenggaraan pemerintahan yang baik.
Dan juga pelayanan publik yang lebih baik.
Dan tentu tata kelola pemerintahan yang anti korupsi gitu.
Jadi kalau ada langkah-langkah positif yang dibangun oleh KPU melalui peraturannya, apa alasan kita untuk tidak mendukung?
Sementara kemudian kalau memang ada debat hukum.
Soal dasar hukum itu.
Toh kenapa ada ahli hukum yang bisa meyakinkan bahwa itu tidak melanggar? Gitu.
Nah, jadi kenapa kemudian kita tidak menggunakan argumentasi hukum ini?
Untuk mengatasi sengketa itu kan ada ruang untuk menyelesaikannya.
Jadi saya kira ini momentum bagus untuk kita.
Momentum 2019 yang orang katakan fase kita menuju konsolidasi demokrasi yang sebenarnya.
Untuk membuktikan bahwa jargon kita soal pemilu bersih itu.
bukan saja pemilu bersih
bukan sekedar kata kata gitu
Dan memang inilah yang sesungguhnya kita tunggu dari aktor-aktor negara.
Aktor negara yang mau progresif membuat aturan karena ada kepentingan publik yang lebih besar yang ingin dia selamatkan.
Artinya memang sepakat dengan KPU begitu ya, Mbak Titi?
Sepakat mendukung dan akan berada di belakang KPU.
Oke, saya ingin ke Bang Frits.
Perlu kami sampaikan bahwa kita semua kita tuh pingin sebuah hasil yang luar biasa.
Tapi kita lupa dalam.
Untuk menghasilkan sebuah hasil yang kita inginkan itu harus ada sebuah proses.
Sebuah proses itu adalah sebagai untuk menentukan apakah kualitas pemilu kita itu baik atau tidak.
Itulah kenapa adanya Bawaslu itu gitu loh.
Dalam sebuah ide yang seperti yang disampaikan oleh Pak Aris tadi.
Memang itu ide yang kita setujui semua.
Tetapi janganlah sampai tercederai prosesnya.
Karena prosesnya nanti tercederai, itu akan calon ataupun hasilnya itu akan menjadi dipertanyakan.
Itu yang perlu kami sampaikan sejak awal.
Bahwa dalam rangka untuk mencapai proses, dalam mencapai hasil yang kita inginkan bersama-sama.
Baiklah KPU itu sejak awal itu sudah patuh kepada apa yang sudah disampaikan oleh undang-undang.
Bukankah itu intensi yang diberikan oleh undang undang?
Dan kita semua ini adalah pelaksana undang-undang yang berdasarkan kepada Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Kalau kami dalamnya posisi kan suka ada yang bilang udah tadi seperti yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Udah keluarkan saja, nanti kan bisa dibawa ke Mahkamah Agung untuk di.
Poinnya bukan apa di situ.
Poinnya adalah ada sebuah proses yang harus kita lindungi bersama-sama.
Dan apabila ada uncertainty dalam proses tersebut,
Padahal proses pencalonan yang sudah dekat.
Dan kita tahu proses JR itu bisa lama misalnya.
Jadi kan ada sebuah uncertainty sehingga proses itu akan dipertanyakan.
Dan kami tidak ingin adanya proses yang dipertanyakan.
Baik, Bang Frits, dari Anda terakhir Pak Arief, Ketua KPU, bagaimana kemudian setelah ini ya?
Ada diskusi setelah diskusi panjang ini bagaimana kemudian KPU tetap berpedoman atau berpendirian pada draft ataupun PKPU nanti akan dibuat.
Saya pikir banyak pihak sepakat dengan hal ini gitu ya.
Banyak pihak sepakat juga harusnya diatur dalam undang undang.
Tetapi kita tidak punya cukup waktu, sementara pemilunya mau jalan.
Nah, KPU kemudian dalam pandangan KPU tidak melanggar undang-undang.
KPU ini ingin mengatur ruang kosong yang tidak atau belum diatur di bagian ini dalam undang undang itu.
Karena yang lain diatur, gitu, di undang-undang yang lain diatur.
Nah, kenapa di sini tidak diatur? Mestinya kan bisa diatur.
Jadi sebetulnya kami tidak melanggar undang-undang, tidak melampaui undang-undang.
Tetapi ada ruang yang belum diatur di situ.
Makanya KPU kemudian merumuskan pengaturannya.
Jadi poin yang pertama itu.
Poin yang kedua adalah kepentingan untuk mengatur hal ini sebetulnya kepentingan untuk jangka panjang. Ya.
KPU berpikir kita tidak boleh menyelesaikan persoalan itu di akhirnya.
Mari kita cari jalan keluarnya di awalnya.
Sehingga endingnya itu nanti akan berakhir baik.
Endingnya kita dapatkan calon-calon yang berkualitas.
Kita tidak dapatkan calon-calon yang bermasalah.
Putusan Mahkamah Konstitusi tentang narapidana benar, itu memang ada.
Itu diberlakukan untuk semua narapidana.
Kecuali yang telah ada dalam undang-undang dan KPU mengatur ruang kosong yang ada di situ.
Jadi intinya jalan terus, Pak?
Sampai hari ini draft kami masih berisi.
Oke, baik. Terima kasih Pak Arief Budiman, Ketua KPU.
Terima kasih Bang Frits Edward Siregar, Komisioner Bawaslu.
Terima kasih Mbak Titi dari Perudem.
Kita berharap tentu tadi mengutip kata Pak Arief, endingnya semua mudah-mudahan baik begitu kira-kira ya Pak ya.
Oke, terima kasih Bapak Ibu sekalian.
terima kasih pak arief